Dia bilang kalau kamu itu sama sekali tidak bersalah.
Kamu tahu perasaan aku apa?
Aku merasa bersalah sama kamu.
Aku berharap aku datang ke sini untuk merubah keadaan.
Aku berpikir kalau aku sudah bertindak berlebihan sama kamu.
Tapi sampai sini.
Semua bukti ada di sini.
Mau berkelit apa lagi kamu, Elsa?
Aku gak bisa hidup tanpa Nino.
Gue cinta banget.
Sama Dewa Cinta.
Gue harus cari cara.
Supaya gue gak pisah sama Nino.
Harus cari cara.
Ngapain lu telepon gua lagi?
Gue udah gak mau urusan sama lo.
Saya butuh bantuan.
Ada imbalannya kok.
Dan tolong yakinkan Nino dan keluarganya.
Kalau saya tidak bersalah dalam peristiwa penusukan itu.
Gua gak mau.
Gue udah bilang gak mau.
Gua gak mau urusan sama lu.
Saya akan kasih 200 juta.
Kamu butuh uang kan?
Kemarin-kemarin lu nawarin 5 juta.
Itu kan buat ralat aduan kamu ke polisi.
Lagian kan sekarang kamu udah bebas.
Dan sekarang kamu cuma nemuin Nino doang.
Kalau Nino udah maafin saya.
Ya udah, mana alamatnya?
jalan asoka tiga
jalan asoka tiga
Sekarang kamu ke sana dan temui Nino.
Oke? Oke, gua berangkat sekarang. Enggak, Nino nggak boleh tahu.
Gue yang suruh Mateo ke rumahnya.
Bukan gitu, sayang. Maksud aku.
Kamu berbohong, Elsa.
Sekarang aku tanya sama kamu. Kenapa?
Kamu transfer uang ke mama? Kamu pinjam.
bukan gitu sher
Waktu itu aku.
Aku minjem uang mama kamu.
Buat bayar rumah sakit, biaya pengobatan papa.
Biaya rumah sakit pengobatan papa.
Iya, pengobatannya papa. Papa kan waktu itu kan kecelakaan masuk rumah sakit.
Waktu itu juga kamu kan lagi sakit, masuk rumah sakit, aku gak enak minta sama kamu.
Aku harus gimana?
Mana?
Kamu nelpon siapa?
Maaf Pak, aku ganggu, aku telepon.
Aku hanya pengen tahu, Pak.
Apa betul waktu papa dirawat di rumah sakit?
Saat papa kecelakaan dulu.
Papa benar benar kekurangan biaya untuk pengobatan.
Alhamdulillah enggak sih, No. Semua biaya di cover sama.
Makasih ya, Pak.
Assalamualaikum.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Warahmatullahi.
Aku bisa jelasin, sayang. Aku bisa jelasin ya.
Sekarang kamu jawab dengan jujur, Elsa.
Ngapain kamu transfer ke mama?
Kenapa kamu transfer ke mama?
Jangan.
Jawab.
Aku transfer buat Mateo.
Kamu tahu, tadi Mateo datang ke rumah.
Dia bilang kalau kamu itu sama sekali tidak bersalah.
Kamu tahu perasaan aku apa?
Aku merasa bersalah sama kamu.
Aku berharap aku datang ke sini untuk merubah keadaan.
Aku berpikir kalau aku sudah bertindak berlebihan sama kamu.
Tapi sampai sini.
Aku udah berusaha semaksimal mungkin untuk mempertahankan rumah tangga ini.
tapi ini gak bisa ya

Tidak bisa dilanjutkan lagi.
Tolong kasih aku kesempatan sekali lagi, Nino.
Aku mempertahankan rumah tangga kita dengan cara seperti ini.
Kamu malah menghancurkannya, Elsa.
Ada apa, Pa? Kok muka kamu kayak bingung gitu?
Tadi barusan Nino telpon.
Apa waktu aku dirawat di rumah sakit?
Kita kekurangan biaya.
Dia nanya gitu tadi.
Apa kita kekurangan biaya?
Waktu itu kan yang mengcover semuanya itu Al, Pa.
Iya, ya makanya aku bingung kenapa dia nanya begitu.
Aduh, ada apa lagi ya?
Apa ada hubungannya sama Elsa?
In a large pool, leave.
Three fishes among the other fish. All three.
Different character. However, three of
Them are best friends.
Bahasa Indonesianya ya.
Di sebuah kolam besar.
Tinggallah tiga ekor ikan di antara ikan-ikan lainnya.